Salim udah kerja, Pak Ji? Iya. Mana? Pabrik roti. Oh, pabrik roti. Ngapain lu nanyain Salim? Kangen.
Nanya doang, Pak Haji. Iya. Dia betah kerja di sono, gaji lumayan. Daripada
Jagain warung, udah gitu kalau pulang suka dibawain roti. Lu denger gua kagak? Denger, Pak Haji.
Tat, masuk ih. Kenapa? Banyak angin. Ayo.
Bilang aja emak gak mau diganggu.
Ini, Bang. Ya, terima kasih.
Kagak makan lu.
Bobby mau makan pakai rendang dari Bu Nurmala.
Lu mau balik, Det?
Iya, udah siang.
Kalau siang begini kagak ada yang beli bubur kacang hijau.
Dad, katanya nggak ada lagi yang mau beli bubur kacang hijau.
Kebiasaan.
Dari tadi liatin HP.
Kagak, kagak ngeliatin HP.
Mak lo kapan balik?
Gak tahu, Kong.
Gua udah lapar.
Kamu nelpon mama tuh mau ngapain?
Emang kenapa toh?
Mau makan rendang dari Bu Nurmala.
Hari ini Mama nggak bawa rendang.
Ini benar rumahnya?
Coba tanya dulu aja, Mbak.
Tunggu sebentar ya.
Bob, untung.
Doang. Iya, Kong.
Tis, saran lo bener, Tis.
Gue laris banget hari ini.
Berarti kalau nanti ada penumpang.
Giliran saya tuh, Jak.
Salim udah kerja, Pak Ji? Iya.
Dia betah kerja di sono.
Daripada jagain warung.
Kalau pulang suka dibawain roti.
Salim udah kerja di pabrik roti.
Kalau pulang suka bawain roti.
Jak, siapa tahu.
Baik, tapi besok enggak lagi.
Besok gue beliin lagi es buah.
Ih, bosen atuh, Jak.
Terus beliin apa?
Kamu kan lagi ada uang, Jak.
Ajak emak jalan atuh sekali-kali.
Ah, ntar dia minta ini itu gua kagak ada duit.
Bilang gini aja, Jak.
Mak, kalau emak mau ke mall belanja belanja.
Biar Ojak yang nganterin.
Biar Ojak yang bawain.
Udah siang juga.
Abang pamit dulu ya.
Besok ada pesanan kue nggak?
Kalau tidak ada pesanan kue, kita makan di luar ya.
Oh, seperti itu.

Yang, emak di mana?
Mak, kalau mak mau jalan-jalan ke mall, mau belanja-belanja.
Biar ojak anterin, ntar ojak yang bawa-bawa.
Dari tadi kagak ada angin, kagak ada hujan.
lo bawain emak ke tempat lain
Terus lu nanya nanyain ada pesanan yang mau diantar apa kagak.
Biasanya nunggu disuruh dulu.
Nah, sekarang lu mau nganterin emak ke mall.
Ada apaan sih?
Jangan-jangan lu punya salah sama emak ya?
Terus mau ngambil hati emak gitu?
Alah, ngaku aja salah apaan sama emak.
Gue heran sama emak lu.
Buat baik aja.
gak ada nyebab nggak bu
masa gw ke mae teman sih bro
Sampai jumpa.